Aku harus bahagia melihat mereka bahagia.
Aku gak boleh cemburu karena sekarang Bimo adalah kakak aku.
Walaupun aku sakit hati.
Tapi aku seneng.
Kalau Bimo mendapatkan cewek seperti Dina.
Yang baik dan sangat menyayangi Bimo.
Selamat ya, Dina.
Kamu memang yang terbaik buat Bimo.
Kamu gak apa-apa?
Udah, biarin dia punya waktu sendiri.
Mungkin dia butuh waktu untuk ngelewatin semua ini.
Mungkin gue aja belum menerima kenyataan.
Kalau dia adik kandung gue.
Dan mungkin dia juga berpikir begitu.
Silahkan duduk, Pak.
Pak Bram ada apa ya datang ke sini?
Apa ada hubungannya sama Meka, Pak?
Ya, saya sengaja datang kemari untuk mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Ibu Aisyah.
Karena Bu Aisyah telah merawat Meka dengan baik.
untuk kutipkan kepadanya
Terima kasih saya kepada Ibu.
Saya ingin memberikan cek.
Buat pegangan ibu nantinya.
Terima kasih banyak atas perhatian Bapak.
Saya tidak bisa menerima ini.
Meka sudah seperti anak kandung saya, Pak.
Selama 18 tahun saya membesarkan dia dan menyayangi dia dengan kasih sayang.
Dan sudah menjadi kewajiban saya sebagai seorang ibu.
Dan untuk semua itu saya tidak mengharap imbalan apa pun, Pak Bram.
Bu Aisyah, saya mohon tolong Ibu Aisyah menerima ini.
Ini bukan bayaran, Bu.
Karena saya tahu saya nggak akan sanggup menggantikan apa yang telah Ibu berikan kepada Meka, Bu.
Jadi saya mohon tolong terima ya, Bu.
Bu.
Tidak.
Apaan sih kamu?
Ibu saya tuh gitu.
Makasih banyak ya, Pak ya.
Makasih banyak, Pak. Iya, sama-sama.
Sebelumnya saya minta maaf.
Saya dengar kalau selama ini ibu ngontrak rumah.
Saya mohon izin, bagaimana kalau saya membelikan ibu rumah?
Ya Allah, Pak, gak usah, Pak.
Yang bener, Pak, beliin rumah, Pak.
Kalau gitu, biar saya aja yang nyariin.
Saya tahu nih nanti rumah-rumahnya yang mana aja.
Nanti saya kasih tahu, Pak, ya.
Ya sudah Mas, nanti tolong carikan rumahnya sesuai dengan yang Ibu Aisyah suka.
Oh, pasti, Pak.
Pokoknya sesuai keinginan ibu.
Ya nggak ada.
Iya, apa yang Ibu mau pokoknya ayo gitu ya, Bu.
Gak usah, Pak, saya nggak mau ngerepotin Bapak.
Gak apa-apa, Bu, ini sama sekali nggak merepotkan kok.
Selama Ibu Aisyah bahagia, Meka juga pasti bahagia.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu.

Papanya si Meka baik banget ya.
Kita lihat deh. Ya.
Coba lihat ya. Cepetan.
Enak banget sih di mereka, Bang.
Udah kayak Cinderella tuh.
Udah pungut langsung jadi kaya.
Udah lu gak usah iri, gak apa-apa.
Dia yang jadi Cinderella.
Yang kecipratan kita juga kan? Hah?
Kita nggak dapat 1 miliar dari Bu Ayu.
Tapi kita mau dibeliin rumah nih.
Sama suami Ibu Ayu.
Itu kan mobilnya Dina.
Kok mesinnya nyala?
Kenapa semuanya jadi kayak gini sih, Bim?
Kenapa sahabat aku sendiri?
Yang udah ngehancurin hubungan keluarga aku.
Kenapa mama kamu, Bim?
Ternyata dia yang udah ngerebut papa aku.
Kenapa semua ini gak adil, Mi?
Sekarang kamu tenang dulu ya.
Kamu ya. Kamu yang tenang ya.
Kamu sabar.
Bimo, cuman kamu yang bisa ngebuat aku tetap tegar.
Makasih banyak ya.
Udah cukup aku kehilangan sahabat aku.
Aku gak mau kehilangan orang yang aku sayangin lagi.
Aku harus bahagia melihat mereka bahagia.
Aku gak boleh cemburu karena sekarang Bimo adalah kakak aku.
Walaupun aku sakit hati.
Tapi aku seneng kalau Bimo mendapatkan cewek seperti Dina.
Yang baik dan sangat menyayangi Bimo.
Selamat ya, Dina.
Kamu memang yang terbaik buat Bimo.

Aku gak bisa.

Aku mau kalau kita kayak dulu.
Persahabatan kita bisa balik.
Kamu pikir sesuatu yang udah hancur bakalan bisa utuh lagi?
Aku juga gak tahu harus gimana.
Tapi kalau misalkan kamu minta aku untuk keluar dari rumah itu.
Aku bakal keluar kok.
Gak sangka persahabatan kita bakal balik.
Pokoknya mulai sekarang.
Kita nggak usah kenal.
Karena aku gak pengen kalau misalkan teman-teman kampus yang lain.
Sampai tahu tentang aib keluarga kita berdua.
Kamu udah makan belum?
Dina belum makan, Mak.
Sengaja nungguin mama pulang dulu biar kita bisa makan bareng.
Kasian banget anak mama.
Pasti udah lapar banget ya?
Udah, Mama mandi sebentar, terus kita makan bareng-bareng ya.
Yaudah ya, Ma. Yuk.